Sejak tanggal 18 Mei lalu, 24 pemain Timnas Basket Putra U16 berlatih di Hall Basket Senayan, Jakarta.
Empat pemain ini merupakan hasil seleksi nasional di Cirebon pada bulan April lalu yang diikuti oleh 102 pemain dari seluruh Indonesia.
Indonesia sebenarnya juga masih memiliki dua pemain naturalisasi asal Senegal, Dem Diagne dan Serigne Modou Kane.
Namun keduanya masih belum bisa dipastikan keikutsertaannya membela Indonesia di ajang FIBA Asia U16 di Qatar Juni mendatang. Mungkin.
Modo ini masih terbentur dengan masalah FIBA clearance ya. FIBA clearance karena mereka dari luar itu ini single event butuh surat dari FIBA clearance itu untuk bisa mereka membela tim Indonesia gitu. Berbeda dengan SEA Games kemarin, di SEA Games kemarin itu mereka bisa bermain karena SEA Games cukup dengan paspor dan mereka bisa bermain di sana. Saya juga berharap semoga aja masih bisa diselesaikan dan mereka bisa bergabung dengan tim ini. Lumayan mereka bisa membantu kami, sangat-sangat membantu kami di tim ini. Di Qatar nanti, Indonesia tergabung di grup B bersama dua tim kuat, Iran dan Lebanon.
Meski di atas kertas kekuatan Indonesia berada di bawah 12 negara peserta lainnya,
Namun kemenangan timnas basket senior Indonesia di SEA Games Vietnam menjadi tambahan motivasi tersendiri bagi anak-anak timnas U16.
Suatu kebanggaan, suatu motivasi untuk kita-kita juga, Om. Habis itu ya kita harus ngikutin semangatnya mereka, ngikutin latihannya mereka biar bisa siap ngelawan lagi di Qatar nanti.
Minggu ini, tim pelatih akan mencoret 9 nama dari 24 pemain yang saat ini menjalani pemusatan latihan.
Nantinya, hanya akan ada 12 pemain yang dibawa ke Qatar untuk bertanding pada tanggal 12 hingga 19 Juni mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Soni Sulistiono, Jakarta.